Tim gabungan Polrestabes Semarang dan Polda Jawa Tengah.
Mendapati bukti baru terkait kasus mutilasi.
Disertai pembakaran Iwan Budi Prasetyo.
Seorang ASN Pemkot Semarang.
Dari beberapa rekaman kamera pengawas yang didapati polisi menunjukkan.
Bila Iwan tak berangkat ke kantor Pemkot Semarang pada 24 Agustus lalu.
Pada pukul 6.45, korban terlihat melintas di seberang SPBU Sumur Boto.
Ketika dia baru saja berangkat bekerja.
Ia kemudian terekam juga melintas di Jalan Teuku Umar.
Dan kemudian juga di Jalan Sultan Agung.
Terakhir kali korban Iwan terlihat sekitar pukul 7.20.
Berada di jalan raya tak jauh dari TKP penemuan mayat.
Di kawasan Pantai Marina Semarang.
Setelah jam itu tidak ada kamera atau CCTV yang melihat keberadaan Iwan.
Hingga kemudian akhirnya keluarga melaporkan keberadaan Iwan.
Tak pulang ke rumah pada tanggal 27 Agustus.
Ada satu HP yang di TKP itu ikut terbakar.
Jadi ini sepertinya bagian daripada perencanaan.
Bagian daripada untuk menghilangkan barang bukti, dibakar.
Kemudian di tempat yang oleh masyarakat umum jarang tersentuh, kira-kira begitu.
Sementara pada Minggu sore, keluarga Iwan Budi Prasetyo.
Melakukan tabur bunga di lokasi penemuan jasad korban.
Di semak-semak Pantai Marina Semarang.
Bagi keluarga, tabur bunga ini menjadi simbol keikhlasan keluarga.
Melepas kepergian almarhum sekaligus berharap kasus ini segera terungkap.
Dan pelakunya ditangkap.
Mau mendoakan Papa, sekalian mau tabur bunga.
Harapannya dengan demikian nanti jiwa Papa bisa berpulang dengan tenang.
Kalau untuk proses pemakamannya kita belum tahu.
Karena memang surat resmi dari kepolisian ini belum turun.
Jadi masih kita tunggu prosesnya.
Iwan Budi Prasetyo, warga Tembalan Selatan, Semarang.
Adalah seorang ASN Pemkot Semarang.
Ia tewas dimutilasi dan dibakar di kawasan Pantai Marina Semarang.
Jasad Iwan ditemukan pada Kamis 8 September 2020.
Dalam kondisi mengenaskan.
Sebelumnya Iwan dilaporkan keluarga hilang sejak 24 Agustus 2022.
Sehari sebelum dirinya dipanggil sebagai saksi dalam kasus korupsi.
Di Pemkot Semarang yang sedang ditangani Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Tengah.
Damar Sinuko, Semarang.